Yang sabar ya, Mas.
Matun ja.
Nggak nyangka aja ini cowok.
Ini membuat usaha Mas untuk melestarikan budaya bangsa.
Ya, Mas Joko.
Rafa sama teman-teman juga sedih.
Kita semua sedih.
Kalau bukan anak-anak.
Melestarikan budaya bangsa kita.
Kita harus bilangin Mas Jo ke teman-teman.
Tapi gimana caranya?
Diusir. Hei. Mas Joko, tutup ini sanggar.
Mas Joko pindah aja dari kampung sini.
Bapak, Ibu semuanya tenang.
Ini pasti salah paham.
Salah paham apa?
Salah paham dari mana?
Hei, denger ya, Pak.
Ini tuh bukan salah paham.
Tapi emang udah salah banget.
Itu yang namanya Bella sama April.
Udah ketemu sama apa?
Sanggar ini harus ditutup.
Demi keselamatan anak-anak Mas Joko.
Udah, tutup aja, sanggarnya tutup.
Nanti kan Eke lagi pengen latihan nari di sini.
Zara, sekarang kamu bisa mau latihan nari di sini.
Nanti dia udah ketemu apa?
Udah.
Mendingan pindah aja.
Jangan latihan nari di sini.

Terus Mas Joko kerja apa?
Adam, gak usah pikirin Mas Joko kerja apa.
Dia bisa narik angkot, kerja jadi satpam dan lain-lain.
Pokoknya gak usah dipikirin.
Yang penting enggak kerja yang aneh-aneh kayak gini.
Tapi sebenarnya Najwa itu nggak aneh kok.
Nyari Jawa itu enggak aneh.
Itu yang aneh.
Lagian juga anak-anak masih banyak tari-tarian yang lainnya.
Tuh contohnya kamu balik aja lagi ke tarian balet.
Udah itu aja.
Ya, aman, modern lagi.
Terus aku gimana dong?
Eh, aku kan cowok, masa aku nari balet?
Adam, Adam ikut mami aja goreng ayam di rumah.
Saya akan turutin kemauan semuanya.
Saya akan tutup sanggar ini.
Bagus itu, bagus, bagus, bagus.
Saya akan tutup sanggar ini.
Itu paling benar.
Udah buruan, buruan.
Udah tutup.
sekarang gak usah latihan nih
Mas tuh nggak nyangka aja.
Nini Thowok ini membuat usaha Mas untuk melestarikan budaya bangsa jadi terhambat.
Rafa sama teman-teman juga sedih.
Kita semua sedih.
Kalau bukan anak-anak yang nerusin melestarikan budaya bangsa kita.
Siapa lagi?
Ya Allah.
niatnya begitu mulia
tapi mau kena marah sama warga
Kok. Padahal dia orang yang baik dan tulus. Niatnya begitu mulia, tapi makan.

Sekarang kita mulai latihannya ya.
Kalian harus semangat.
Balet itu keren loh.
Nah, Miss hari ini bakal ajarin gerakan poin.
Ya, tangannya di atas.
Tangannya di atas.
Nah, kakinya diangkat.
Pemandangan yang sangat spektakuler ya.
Kurangnya teh dia nggak mau sama Pak Rete.
Nggak pernah dipuji ya? Udah lama ya?
Nah, udah saya emang gak doyan sirik sama orang.
Gak perlu puji-pujian.
Semua orang juga tahu kalau saya teh gelis, gelis kabina-bina.
Cantik. Pak Rete aja rabun katarakta.
Bentar ya, anak-anak.
Sebenarnya saya kasihan sama Mas Joko, Pak.
Itu kan sanggarnya jadi ditutup kan, Pak?
Iya juga sih, kasian.
Iya tuh dipanggil lagi katanya tuh.
Kurang apa itu perempuan?
Kalau saya mah ngeliat orang yang terlalu baik di depan itu justru bahaya.
Karena dia bisa nuncep dari belakang.
Bu Ranti jangan suka suuzon.
Lihat ramahnya gitu baik.
Pak Rete mah buta.
Kalau saya mah melihat segala sesuatu itu pakai hati.
Kayaknya ada yang gak beres.
Saya yakin banyak yang gak rebes dari dia.
Iya, itu tadi.
Pokoknya kita harus temuin tangannya itu beneran itu.
Kotanya udah ketemu.
Iya, kakak setuju.
Kasian kan Mas Joko.
Kan gak banyak yang mau buka sanggar tari tradisional.
Tapi dengan.
Harga murah.
Kita cek lagi aja ke tempatnya Mas Joko.
Kalian ini beneran mau bantuin Mas Joko buat cari tangan Nini Thowok itu?
Beneran Mas Joko.
Ya udah, Mas Joko ucapin makasih ya.
Cari ke mana ya tangannya Nini Towok?
Kalau di pasar ada mah dibeli ku saya.
Nah, ini teh.
Kok nggak matang-matang sayurnya?
Atuh apinya mati.
Jangan-jangan gasnya habis.
Kayak baru kemarin ganti gas.
Boros banget ya gas zaman sekarang.
Nanti dicariin tangannya.
Ah, buntung.
Saya bertanggung jawab.
Ini apa toh, Pak?
Ada hantu Nini Tawong.
Hantu nini towo.
Pak RT bawa motor.
Pak RT nggak bawa motor.
Dia lari-lari capek.
Tangan itu.
Yang kotor, budek.
Tapi di kompor.
Tadi kita bilang begitu.
Ada hantu nih towok.
Saya akan terus-terusan dijungjurikan.
Sebelum ditemuin tangannya.
Apa jangan-jangan tangannya dibuang tempat sampah, Pak?
Bisa jadi itu.
Cepetan cari tong sampah.
Mau bikin tumpeng apa, Pak RT?
Pak RT bilang bukan ditambah.
Dia bilang di tempat sampah.
Gue tuh punya anak buah.
IQ-nya terlalu jongkok.
Boya sekali-kali tuh IQ-nya tinggi.
Pak RT bukannya ikut sama kita kita, Pak.
saya mah nunggu laporan
udah sana cepetan